Dr. Haji Anwar Usman yang kebetulan adalah paman dari Kaesang.
Dan ini kita lihat Presiden Jokowi dan juga Ibu Iriana sebagai pemilik hajat begitu.
Sudah akan memasuki Pendapi Ageng atau Pendopo Ageng dari Puro Mangkunegaran.
Lambang simboling panggesangan para umat kagunganipun Gusti ingkang saya ngrembaka kanthi spirituale ingkang inggil. Waru anggadhahi pasempon cahya ingkang tansah sumunar. Sembah catur kapendhet saking serat.
Wedhatama ingkang kababar wonten ing sedaya sedasa surya ingkang sumunar ingkang mralambangaken manunggaling pribadi kaliyan Gusti minangka wujuding introspeksi diri. Mekaten ingkang kababar wonten ing wujuding pin Kumudawati.
Ya, baik, ini kita lihat bersama ya.
Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Aryo Mangkunegoro ke-10.
Menyambut hadirnya Presiden Joko Widodo dan juga Ibu Iriana.
Dan juga sempat memasangkan pin atau bros gitu ya.
Pin bros ini juga bisa melambangkan sebagai ucapan selamat datang.
Diiringi dengan sang ibu gitu, Kanjeng Putri.